Banjir yang terjadi di Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah.
Sejak Sabtu lalu kian meluas.
Bahkan ketinggian air lebih dari 1 meter.
Akibatnya permukiman warga setempat terendam air.
Petugas kepolisian bersama TNI pada Senin siang.
Mengevakuasi warga lansia dan anak balita.
Sehingga kami melaksanakan negosiasi lah semacam itu.
Untuk ke mbahnya supaya mau untuk dievakuasi.
Dan alhamdulillah setelah kami pendekatan.
Beliau berkenan untuk mau dievakuasi.
Saat ini alhamdulillah beliau.
Diperkirakan 1.500 rumah terendam air.
Selain itu, banjir diperparah oleh buruknya drainase.
Sehingga tidak bisa menampung air dan meluap ke rumah warga.
Inilah detik-detik banjir lahar Gunung Semeru.
Menerjang aliran Sungai Besuk Kobokan.
Desa Supit Urang, Kecamatan Pronojiwo, Lumajang pada Senin sore.
Air yang berwarna hitam kecoklatan itu.
Membawa material vulkanik Gunung Semeru.
Bahkan material vulkanik Gunung Semeru yang masih panas.
Mengeluarkan kepulan asap saat terkena air banjir.
Petugas BPBD Kabupaten Lumajang.
Mengimbau warga yang berada di sekitar daerah aliran sungai.
Yang dialiri banjir lahar meningkatkan kewaspadaan.
Aktivitas di sepanjang daerah.
Aliran lahar itu untuk segera menjauh dari tempat.
Kemudian kalau bisa tidak beraktivitas.
Kurang dari 500 meter dari bantaran sungai.
Di sepanjang daerah aliran sungai.
Karena bagaimanapun juga kita sama-sama waspada.
Kita sama-sama bersiaga.
Kita tidak menginginkan hal-hal yang tidak kita inginkan.
Banjir lahar tersebut terjadi setelah kawasan Gunung Semeru.
Diguyur hujan dengan
Hingga kini Gunung Semeru masih berstatus siaga atau level 3.
Tim Liputan CNN Indonesia.